Tiga penari dengan tampilan tidak pantas tampil saat ulang tahun komunitas klub motor di tempat.
Wisata Pantai Kartini Jepara, Sabtu siang. Petugas Polres Jepara sempat mengingatkan untuk menghentikan.
Pertunjukan ini, namun tidak diindahkan pihak panitia. Petugas pun mengambil langkah tegas.
Membubarkan acara tersebut. Selain mengandung unsur pornografi, hiburan yang ditampilkan tidak sesuai.
Dengan izin yang diajukan. Polres Jepara bahkan telah menetapkan satu orang panitia pelaksana.
Sebagai tersangka. Kasat Reskrim Polres Jepara AKP Soeharto menegaskan tidak menutup kemungkinan.
Adanya tersangka baru, termasuk ketiga penari tersebut. Ini proses lanjut untuk berkaitan dengan
Pornografi yang terjadi di Pantai Kartini ini masih kita dalami, siapa-siapa lagi yang kita.
Nanti jadikan tersangka, tapi pasti akan mengembang. Nah, di situ karena apa? Di situ orang banyak yang tahu kan, di tempat umum. Di situ tempat apa? Tempat wisata.
Imbas acara ini mengundang reaksi dari sejumlah elemen masyarakat Jepara. Puluhan pengunjuk rasa
Mengecam aksi tarian yang dipertontonkan di muka umum ini. Lebih lagi, pertunjukan.
Ini digelar bertepatan dengan hari Isra Miraj.

oleh hal hal reaksinya ksi sabah jepara nya